Kalau di Solo ini yang ada gamelan, bukan dansa. Yang ada tari-tarian, tari gambyong.
Nggak ada dansa-dansa di Solo.
Tetapi yang datang ke Solo itu kan ada yang membawa dansa-dansa itu.
Jadi kalau Solo ini kan ada slow-nya, ada dinamiknya, tetapi keharmonian.